Setya Novanto telah dipindahkan ke Lembaga Pemasyarakatan Sukamiskin Bandung Jumat siang.
Eksekusi ini menjadi bagian dari putusan hakim yang menjatuhkan vonis 15 tahun penjara pada mantan ketua DPR itu.
Administrasi eksekusi Setnov telah rampung.
Setya Novanto akan menyusul dua terpidana kasus IKTP Irman dan Sugiharto ke Lapas Sukamiskin.
Setelah dirinya memutuskan tidak mengajukan banding atas vonis yang dijatuhkan hakim 24 April lalu.
Saya dari kos-kosan, saya akan menuju ke tempat pesantren dan di sana saya akan banyak belajar dan banyak berdoa.
Dan tentu bagi siapa-siapa saja yang menzolimi saya, saya mohon itu untuk dihentikan dan biarlah biar saya sendiri yang dizolimi.
Dan mudah-mudahan bahwa mereka yang menzolimi tentu dimaafkan dan siapa yang menzolimi tentu.
Nanti akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik di dunia maupun di akhirat.
Terpidana kasus korupsi KTP elektronik Setya Novanto tiba di Lapas Kelas 1 Sukamiskin, Bandung, Jumat sore.
Saat ini Setia Novanto dalam perjalanan dari KPK.
Dan hingga Jumat siang, situasi di Lapas Sukamiskin masih sepi.
Pihak lapas menyatakan tidak ada persiapan khusus yang dilakukan terkait dengan eksekusi mantan ketua DPR itu.
Sementara untuk kelengkapan administrasi, pihak lapas mengaku sudah menyelesaikannya.
Kamar mana yang tersedia, yang masih kosong. Sampai saat ini kamar masih kosong sebanyak 112 kamar.
Sisanya dari 552. Begitu.
Ya, Bapak Ya. Jadi di mana pun itu Pak ya. Jadi intinya tidak ada. Yang
Yang kosong aja.
Tidak ada spesial.
Tidak ada spesial disiapkan apa segala macam, tidak ada.
Semuanya yang datang ke Lapas Sukamiskin ini kita berjalan biasa-biasa aja.
Tidak Setya Novanto, tidak si B, tidak si C.